Ah, capek juga ya habis olahraga.
Jarum jam sih udah menunjukkan pukul 10 lebih nih.
Nah, saatnya cari sarapan atau brunch kali ya.
Anda sudah lapar?
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencari makanan di kawasan Gelora Bung Karno ini.
Pertama, saya akan mengajak Anda untuk menyantap siomay.
Lokasinya tak jauh dari Gelora Bung Karno, yakni di kawasan Patal Senayan.
Selain siomay, ada kentang, tahu, hingga sayur pare.
Yang membuatnya spesial adalah saus kacangnya yang menggugah selera.
kan dari jam berapa sampai jam berapa sih
Dari jam 10 sampai jam 10 lagi.
Banyak orang habis olahraga dari GBK makan sini nggak?
Banyak ya tapi lumayan.
Atlet-atlet gitu pada makan.
Tak jauh dari kedai siomay,
Ada lontong sayur yang sudah ada sejak tahun 80-an.
Banyak atlet yang makan di sini setelah melakukan aktivitas olahraga di GBK.
Kedai ini buka mulai pukul 1 siang.
Lontong sayur di sini memiliki beragam topping.
Seperti empal, paru goreng, hingga aneka gorengan.
Porsinya lumayan banyak.
Harga oke lah.
Ada kacang apanya gitu.
Itu yang bikin beda.
Untuk harga jangan khawatir.
Cukup terjangkau kok.
Mulai dari 15 ribuan saja.
Nah, buat Anda yang habis olahraga di GBK,
Karena jaraknya sih nggak jauh ya.
Cuman paling 200 meter.
Dan kalau jalan kaki paling 10 menitan saja.
Terakhir, saya akan mengajak Anda untuk mencicipi makanan khas Timur Tengah.
Yakni nasi kebuli.
Berbeda dengan nasi kebuli pada umumnya yang menggunakan daging kambing.
Di kedai yang jaraknya sekitar 500 meter dari GBK ini juga menggunakan salmon sebagai lauknya. Bismillah, Bang.
Kita punya sapi asap, kambing asap, lalu ayam, lalu ini yang paling terviral adalah salmon.
Porsi yang ditawarkan beragam, mulai dari porsi satu orang hingga porsi satu loyang.
Yang dapat dinikmati untuk 8 hingga 10 orang.
Karena tekstur dagingnya itu lebih empuk dan renyah.
Nah, favoritnya Mas apa Mas di sini?
Kalau favorit kambing.
Nah, jadi jangan takut kelaparan kalau sedang berolahraga di Kompleks Gelora Bung Karno.
Ternyata banyak pilihan ya.
Tapi ingat, jangan sampai kalori yang masuk lebih banyak daripada kalori yang terbakar.
Tim Liputan CNN Indonesia.